Diplomasi ekonomi Indonesia akan ditingkatkan seiring dengan pesatnya persaingan ekonomi di ranah global.
Hal ini disepakati Bank Indonesia dan Kementerian Luar Negeri melalui penandatanganan Nota Kesepahaman atau MOU Diplomasi Ekonomi.
Menurut Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo, kerjasama ini juga untuk meningkatkan peran kepemimpinan Indonesia dalam bidang ekonomi di dunia.
Kami menyambut baik karena dengan adanya nota kesepahaman ini, sinergi dan kerjasama antara Kementerian Luar Negeri dengan Bank Indonesia akan semakin luas.
Dan kita akan bisa bersama-sama untuk menjaga persepsi internasional terhadap ekonomi Indonesia.
Sementara Menteri Luar Negeri Retno Marsudi berharap MOU tersebut menjadi amunisi bagi para diplomat Indonesia yang bertugas di berbagai negara.
Dengan kerjasama ini, secara konkret kita mendapatkan masukan-masukan mengenai masalah kebijakan ekonomi, mengenai kondisi perekonomian kita, dan sebagainya, dan sebagainya.
Yang kemudian akan kita gunakan untuk berjuang di luar negeri untuk membela kepentingan.
Ekonomi kita secara apa namanya, terutama untuk kepentingan ekonomi, tetapi juga kepentingan nasional kita.
MOU diplomasi ekonomi berlaku selama 3 tahun dan dapat diperpanjang sesuai dengan kesepakatan dua belah pihak.
Diharapkan MOU ini akan meningkatkan investasi asing yang masuk ke Indonesia sehingga pertumbuhan ekonomi Indonesia semakin membaik.